Lolosnya Setia Novanto dari jeratan Komisi Pemberantasan Korupsi memasuki babak baru.
Meski KPK belum mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik baru untuk Novanto.
Namun pengacara Novanto Fredrich Yunadi menganggap bahwa KPK telah melawan hukum.
Jika benar-benar mengeluarkan sprindik baru kepada Setia Novanto.
Ketika sulit melawan dalam sidang tindak pidana korupsi.
Pra-peradilan menjadi celah bagi para tersangka korupsi untuk lepas dari status tersangkanya.
Para tersangka pun akan berjuang penuh dengan berbagai cara untuk lepas dari status tersangka.
Meski telah menang di pra-peradilan, pengacara Setya Novanto, Fredrich Yunadi,
Justru akan mempidanakan KPK jika tidak menghormati keputusan hukum.
Yang membatalkan status tersangka terhadap Setia Novanto.
Orang KPK itu kan punya kuasa.
Dia memerintahkan anak buahnya entah di deputi atau direktur penyidikan untuk mengeluarkan sprindik baru.
Itu kan kena pasal 421.
Mengapa saya mengatakan bila dalam hal ini KPK berani mengeluarkan sprindik baru?
Maka tidak segan-segan kami akan mengambil langkah hukum untuk dalam hal ini jelas.
Supaya pihak polisi melakukan tindakan hukum sebagaimana mestinya.
Setelah kalah dalam pra-peradilan, kini KPK lebih fokus pada evaluasi dan konsolidasi.
Terkait keputusan Hakim Cepi yang menghapuskan.
status Setia Novanto dari tersangka KTP elektronik.
Tentunya kami hanya mengacu kepada isi ataupun ketentuan yang berada dalam normatif, ya, normatif peraturan Mahkamah Agung.
Nomor 4 tahun 2016, yang mana di dalam aturan Mahkamah Agung itu.
Peraturan Mahkamah Agung itu menyebutkan normatifnya ya, normatifnya.
Bahwa apabila dalam penetapan tersangka itu dibatalkan.
Penyidik dibenarkan untuk mengeluarkan surat perintah baru.
Meski tersangka tersebut sudah memenangi pra-peradilan.
Mahkamah Konstitusi menegaskan penyidik bisa kembali menetapkan tersangka kembali.
Seperti dilansir dari laman Detikcom, Ketua MK Arief Hidayat menyatakan
Penetapan tersangka dengan alat bukti yang sama bukanlah persoalan konstitusional.
Penyidik bisa saja menggunakan alat bukti yang sama untuk menetapkan tersangka kembali.
Dengan catatan memperbaiki secara substansial dan bukan sekedar formalitas.
Setelah menghadiri rapat dengar pendapat Komisi 3 DPR dan Kejaksaan Agung.
Jaksa Agung HM Prasetyo menyebutkan.
Upaya pra-peradilan sudah dilakukan dalam beberapa kasus.
Namun ia menegaskan bahwa kemenangan dalam pra-peradilan tidak menghilangkan esensi sebuah perkara.
Lakukan, masih ingat kasus LaNyalla dulu, ya ada juga kasus lain. Kenapa? Pra peradilan itu belum menyangkut masalah materi perkara. Ya, mestinya diperiksa itu hanya syarat-syarat untuk melakukan penyidikan, penangkapan, penahanan.
Tapi belum menyentuh materi perkaranya.
Jadi sebelum ada seruan dari MK itu pun kita sudah lakukan.
Berapa kali pun ada putusan pra peradilan, kita akan bikin sprindik baru.
Pengadilan telah menggugurkan status tersangka Setia Novanto.
Namun namanya kembali disebut dalam sidang kasus KTP elektronik dengan terdakwa Andi Narogong.
Desakan untuk mengeluarkan sprindik baru pun
Dilontarkan oleh para pegiat anti korupsi.
Salah satu jalan keluar untuk lepas dari proses hukum.
Itu yang dilakukan.
Jadi kalau berjuang di pengadilan tipikor kayaknya agak berat.
Mumpung dimasuk pra peradilan, udah habis-habisan di situ.
Ya nggak ada pilihan lain, dia bikin sprindik baru.
Tetapkan Setya Novanto sebagai Secepatnya. Secepat-cepatnya.
Tersangka, kemudian ditahan dan kemudian dilimpahkan ke pengadilan Tipikor.
Jadi menutup peluang Setia Novanto untuk mengajukan.
Jadi ke tipikor ya?
Pengadilan Tipikor, jadi bukan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.

Saat ini KPK.
kepada tipikor kepada tipikor
kepada tipikor kepada tipikor
kepada tipikor kepada tipikor
kepada tipikor kepada tipikor
Imigrasi.
Pencegahan ini terkait posisi Setia Novanto sebagai saksi atas tersangka HSS.
Dan dalam proses penyidikan dengan tersangka ASS dalam kasus KTP elektronik ini.
Kita juga sudah mengirimkan permintaan pencegahan ke luar negeri.
Pada imigrasi di Kementerian Hukum dan HAM.
Terhadap Setia Novanto dalam kapasitas sebagai saksi dalam kasus KTP elektronik ini.
Dalam penyidikan dengan tersangka ASS.
karena di pasal dua belas sembilan tiga puluh tahun dua ribu dua
KPK memiliki kewenangan tersebut untuk permintaan pencegahan ke luar negeri.
Dengan sejumlah barang bukti yang dimiliki,
KPK dapat mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik baru.
Untuk mengusut kembali keterkaitan Setia Novanto.
KPK juga mengingatkan.
Bukan berarti ia sepenuhnya lepas dari keterlibatan dalam kasus KTP elektronik.
Mahkamah Konstitusi atau MK memutuskan status tersangka dapat kembali ditetapkan kepada seseorang.
Meskipun orang yang bersangkutan telah memenangkan gugatan pra-peradilan.
Bahkan hakim menimbang dalam putusannya.
Bahwa alat bukti yang pernah ditolak.
Di sidang pra-peradilan.
Bisa diajukan lagi untuk menetapkan status tersangka.
Melihat putusan terbaru MK.
Lalu bagaimana langkah KPK setelah kalah dalam pra-peradilan?
Melawan Setia Novanto beberapa waktu lalu.
Apakah KPK akan semakin percaya diri?
Untuk menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka.
Dalam kasus iktp lagi.
Atau justru sebaliknya?
Untuk membahas hal itu malam ini.
Sudah hadir di studio Frederick Yunadi.
Pakar hukum pidana.
pakar hukum bidana selamat malam
Melalui sambungan telepon.
Atau dari luar studio.
Sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, Bang Febri.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, dan juga melalui sambungan telepon.
Korbit Bantuan Hukum YLBHI.
Yang juga bergabung dari luar studio.
Selamat malam, Bang Julius.
Ya, halo, selamat malam, Mas.
Baik, Bang Julius.
Terima kasih untuk waktunya.
Dan juga narasumber yang lain.
Tapi saya ingin ajak Anda semua.
Untuk melihat kembali.
Pertimbangan dari putusan.
Terkait dengan penetapan status tersangka.
Yang bisa dilakukan lagi oleh penyidik.
Ketika seseorang tersebut.
Bahkan telah memenangi.
Ya, ini dalam pertimbangannya begitu ya.
Disebutkan di sini.
Mahkamah juga tetap berpendapat.
Yang sama dengan putusan sebelumnya.
Yaitu bahwa terhadap seorang tersangka.
Yang telah dibatalkan penetapan tersangkanya.
Oleh hakim pra peradilan.
Masih dapat dilakukan penyidikan.
Kembali secara ideal dan benar.
Hal ini harus dipahami bahwa.
Sepanjang prosedur penyidikan dipenuhi.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Maka penyidikan baru tetap dapat dilakukan.
Terhadap persyaratan paling sedikit.
Dua alat bukti baru yang sah.
Yang belum pernah diajukan.
Dalam sidang pra peradilan.
Berbeda dari alat bukti sebelumnya.
Yang berkaitan dengan materi perkara.
Dalam hal ini.
Mahkamah tidak sependapat.
Dengan argumentasi pemohon.
Mengingat dapat saja alat bukti.
Yang diajukan dalam penyidikan yang baru.
Adalah alat bukti yang telah dipergunakan.
Pada penyidikan terdahulu yang ditolak.
Mungkin karena alasan formalitas belaka.
Yang tidak terpenuhi.
Dan baru dapat dipenuhi secara substansial.
Oleh penyidik pada penyidikan yang baru.
Masih ada kelanjutannya ini.
Sesungguhnya alat bukti dimaksud.
Telah menjadi alat bukti baru.
Sehingga terhadap alat bukti.
Yang telah disempurnakan oleh penyidik tersebut.
Tidak boleh dikesampingkan.
Dan tetap dapat dipergunakan.
Sebagai dasar penyidikan.
Dan tetap dapat dipergunakan.
Sebagai dasar penyidikan yang baru.
Dan dasar untuk menetapkan kembali.
Seseorang atau seorang menjadi tersangka.
Ya, itu adalah pertimbangan dalam putusan MK.
Yang kami lihat.
Langsung dari website.
Tanggapan KPK dengan adanya putusan MK ini.
Apakah kemudian membuat
Semakin percaya diri begitu dalam mengambil.
Karena kalau kita lihat tadi.
Juga telah mengajukan pencegahan kembali begitu ya.
Terhadap Setia Novanto.
Walaupun beberapa waktu lalu.
Sudah memenangi pra peradilan.
Dan status tersangkanya dicabut.
Ya, sebenarnya sejak awal.
Jadi kalau dilihat dari aspek hukum.
Kita firm dan yakin.
Dengan kekuatan bukti yang kita miliki.
Sejak awal kita juga sudah yakin.
Namun tentu kita juga harus hormati.
Putusan pra peradilan tersebut.
Meskipun memang ada perbedaan pendapat.
Yang muncul dan mengemuka.
Di proses persidangan.
Misalnya catatan yang kita.
Dengan salah satu pertimbangan yang mengatakan.
Tidak dapat digunakannya.
Perkara dengan tersangka.
Irman dan Sugiarto.
Dua orang yang pertama kali kita proses.
Adalah Irman dan Sugiarto.
Kalau kemudian bukti-bukti itu tidak digunakan.
Dan itu yang dijadikan dasar.
Misalnya untuk mengatakan tidak ada.
Bukti permulaan yang cukup.
Tentu saja KPK berbeda pendapat.
Soal itu. Kenapa?
Putusan pengadilan tindak pidana.
Korupsi untuk terdakwa Irman dan Sugiarto.
Itu tanggal 11 Juli 2017.

Yang ada dalam dan pernah.
Digunakan dalam perkara tersebut.
Itu seluruhnya digunakan untuk.
Perkara lain. Itu tegas sekali.
Di putusan itu. Tapi.
Karena putusan pra peradilan sudah.
Kita harus hormati dan laksanakan.
Putusan pra peradilan itu.
Apa putusannya? Putusannya.
Sederhana sebenarnya di amar itu bahwa.
Penetapan tersangka atau.
Pernah diterbitkan oleh KPK pada.
Bulan Juli 2017.
Untuk SN tersebut kemudian.
Dibatalkan, kurang lebih seperti itu.
Putusannya. Tentu itu kita hormati.
Dan kemudian kita lakukan.
Penelaahan lebih lanjut.
Secara lebih rinci.
Dari putusan dan pertimbangan.
Pra peradilan itu. Kita juga.
Ini secara lebih luas.
Tapi kami sudah pastikan juga bahwa.
Penanganan kasus KTP elektronik akan
Jalan terus, kita sedang proses.
Lima orang yang lain sampai hari ini.
Sejumlah saksi juga kita sudah.
Periksa untuk tersangka ASS.
Yang sudah kita tetapkan.
Baik, Bang Febri.
Saya menjadi tertarik ketika.
Ada putusan MK ini yang baru.
Lagi begitu ya, tetapi terutama.
Dalam hal bahwa.
Yang tetap bisa digunakan.
Lagi dalam penentuan apa?
Penerbitan sprindik baru begitu.
Kalau sebelumnya kan terjadi perdebatan.
Harus menggunakan barang bukti lagi yang baru.
Begitu. Tapi ini kan.
Putusan MK mengatakan bahwa barang bukti.
Ketika menetapkan status tersangka di awal.
Dan dikalahkan di pra peradilan itu.
Ternyata masih bisa digunakan lagi.
Tetapi di putusan pra peradilan.
Itu sendiri mengatakan bahwa barang bukti.
Yang digunakan untuk menetapkan tersangka.
Setia Novanto dalam kasus iktp.
Ini adalah milik Irman dan.
Sugiharto. Nah, celah yang seperti itu.
Nanti bagaimana KPK akan melihatnya?
Ada beberapa hal.
Di putusan MK nomor 4.
Ini yang saya kira bagus ya.
Lebih pada penegasan apa yang berkembang.
Selama ini. Kalaupun ada perbedaan.
Pendapat, maka itulah penegasannya.
Di putusan hakim. Satu.
Yang kami baca itu dan itu penting.
Sekali, bukan hanya untuk kasus KTP.
Elektronik, tapi juga untuk seluruh.
Kasus yang ditangani oleh KPK.
Kepolisian dan kejaksaan.
Karena efeknya terhadap.
Institusi penegak hukum.
Dikatakan di sana bahwa proses.
Pra peradilan. Proses pra peradilan.
Ini tentu sampai pada putusan pra-peradilan.
Tersebut itu tidak.
Dapat atau tidak akan menghentikan.
Penanganan perkara pokoknya.
Karena memang itu dua hal yang berbeda.
Pra peradilan bicara soal.
Aspek-aspek yang sifatnya formalitas.
Pokok yang kemudian akan disidang.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Isi dari perkara tersebut atau materi.
Pokok dari perkara itu.
Pra peradilan tentu tidak.
Mempertimbangkan, kita tahu kemarin.
Di putusan pra peradilan dikatakan.
Pertimbangannya hanya aspek.
Formil saja, sehingga itu.
Tidak akan menegasikan.
Dan tidak akan menghilangkan, apalagi.
Menghentikan penanganan perkara.
Pokoknya saya kira itu penegasan yang
Bagus bagi institusi penegak.
Hukum yang lain karena pra peradilan.
Itu kan tidak hanya diajukan terhadap KPK, juga.
Terhadap kepolisian dan juga.
Kejaksaan. Yang kedua terkait dengan
Penggunaan bukti-bukti dalam perkara.
Lain yang pernah digunakan sebelumnya.
Itu sebenarnya sudah jamak terjadi di
Hampir semua kasus yang ditangani oleh
Penegak hukum. Di putusan kita misalnya.
Bisa membaca ada barang-barang bukti.
Yang diputuskan oleh hakim untuk dirampas.
Untuk negara. Tapi ada juga barang bukti.
Yang diputuskan oleh hakim dalam amar.
Digunakan untuk perkara lain. Nah, untuk
Konteks ini ketika barang bukti itu.
Digunakan untuk beberapa perkara itu.
Biasanya ada satu kasus, sebutlah.
Indikasi tindak pidana korupsi diduga.
Dilakukan bersama-sama oleh sejumlah pihak.
Maka di sana bukti-bukti yang sama itu.
Bisa digunakan ya. Digunakan. Nah, itu sudah.
Ditegaskan juga, selain putusan.
Mahkamah Konstitusi nomor 42 ini.
Di putusan pengadilan tindak pidana.
Korupsi dengan terdakwa Irman dan Sugiharto.
Dan di banyak putusan pengadilan.
Tindak pidana korupsi lain itu justru.
Juga ditegaskan. Tapi ada juga barang.
Bukti barang bukti untuk kejahatan-kejahatan.
Umum, pidana umum misalnya, itu yang bisa.
Dihancurkan atau ada juga yang.
Dikembalikan kepada pemilik. Jadi hal itu.
Sebenarnya hal yang wajar dan terjadi.
Berulang kali dan sesuai dengan hukum.
Acara yang berlaku. Nah, sekarang ketika
Mahkamah Konstitusi menegaskan bahwa.
Bukti-bukti tersebut tidak harus baru.
Saya kira tentu itu positif dan kami.
Akan pelajari secara lebih rinci.
Harus baru ya. Tersebut. Oke, baik Pak Fredrik, dengan.
Adanya putusan MK ini sebelumnya ada juga.
Yang mengatakan ada Perma 4.
Artinya ini adalah formil, tetapi kemudian.
Beberapa orang lain menjadi terkejut dengan.
Pernyataan Anda bahwa ini bisa saja.
Dipidanakan kalau KPK kembali mengeluarkan.
Sprindik baru terhadap Setia Novanto.
Bagaimana Anda melihat ini? Oke, sekarang pertama.
Satu ya, saya pertama kali, saya adalah
Meluruskan apa yang dikatakan oleh.
Saudara Febri. Putusan praper itu.
Menyatakan satu, menyatakan penetapan.
Tersangka pada pemohon adalah tidak sah.
Ya kan? Kedua, memerintahkan termohon.
Untuk menghentikan penyidikan.
Sebagaimana tertera dalam sprindik.
Nomor sekian, sekian, sekian, sekian.
Menghentikan penyidikan. Menghentikan.
Penyidikan itu disengaja itu.
Dibicarakan seolah olah hanya.
Menetapkan tersangka tidak sah karena ini kan berarti seorang orang menggiring.
Opini masyarakat seolah-olah.
Putusan, oh cuma begini, itu nggak baik ya.
Saya hanya tegaskan. Kalau disebutkan formil tadi maksudnya.
Formil tadi? Apa formil? Yang disebutkan bahwa itu.
Hanya masalah formil saja, formalitas saja?
Saya cuma memberikan satu contoh ilusi ya.
Ilustrasi. Begini, yang menyatakan.
Putusan tersebut memang hanya adalah.
Masalah soal kelengkapan namanya formil.
Apakah bisa memasukin ke perkara materi?
Pokok perkara tanpa melalui formil. Itu.
Kan nonsen. Ya, janganlah kita dalam hal ini.
Memberikan pendapat yang benar sesuai.
Dengan hukum yang berlaku. Saya memberikan.
Suatu contoh, ilustrasi yang simpel sekali.
Supaya rakyat itu mengetahui. Mobil A.
B100, dilarang B100 AA misalkan ya.
Dilarang untuk berjalan di NKRI.
Dengan nomor mesin ini dan sebagainya.
Kan gitu kan. Kemudian.
Pihak Polri misalkan mengeluarkan STNK baru.
Apakah dia boleh? Ya itu kan formil, Pak.
SNK kan formil. Yang dilarang itu kan adalah.
Mobilnya. Oke, itu adalah pendapat masalah.
Soal hukum formil sama hukum material.
Karena saya lihat dalam ini kan.
Kemungkinan saudara Febri kurang bisa.
Membedakan apakah itu hukum formil.
Apakah itu hukum material? Seperti contoh.
Dia mengatakan, oh, KPK itu menjalankan tugasnya berdasarkan.
Undang-Undang 31 tahun 99. Saya bilang.
Keliru, baca 38, 39 sudah ditegaskan.
Menjalankan penegakan pemberantasan tindak.
Pidana korupsi berdasarkan Undang-Undang 8.

3199. 831.

hukum materil hukum materil itu tidak bisa jalan tanpa hukum acara
Hukum materil. Mana sekarang hukum material? Hukum material itu tidak bisa jalan tanpa hukum acara.
Tapi bagaimana dengan putusan MK itu?
Putusan MK sekarang saya memberitahukan sesuatu pendapat itu adalah.
Kebablasan atau penyalahgunaan.
Wewenang yang sangat bertentangan dengan undang-undang.
Saya kembalikan kepada wewenang daripada undang-undang.
Yang tertera wewenang MK dalam Undang-Undang 24 2003.
dua ribu empat dua ribu tiga yang yuk undang undang delapan tahun dua ribu sebelas
MK itu hanya menguji undang-undang terhadap.
Undang-Undang Dasar. Terus memutuskan sengketa kewenangan lembaga negara.
Yang diberikan undang undang dasar memutuskan.
Pembubaran partai, memutuskan perselisihan.
Hasil pemilihan umum. Titik, hanya empat.
Ketika kemudian memutuskan tentang hal ini menurut Anda.
Begini, kemudian saya jabarkan.
MK belakang akhir-akhir ini sudah melakukan.
Sesuatu, membentuk, membuat.
Norma hukum baru. Harus ingat.
MK ini adalah negatif legislator.
Dia ini bukan pembuat undang-undang.
Dia itu negatif legislator. Jadi dia hanya boleh.
Menguji norma norma hukum yang dalam undang undang tersebut.
Dinyatakan bertentang dengan undang undang dasar atau konstitusi.
Dia tidak bisa membuat norma hukum baru dalam undang undang.
Itu adalah pantang, itu adalah.
Apa nama, kesalahan yang fatal.
Boleh saya tarik garis bawahnya bahwa Anda menyatakan.
MK kebablasan kali ini. Oh, bukan kebablasan.
Banyak sekali putusan MK itu yang kebablasan semua.
Karena dia memasukkan norma hukum baru kepada undang-undang.
Padahal Sejatinya MK tidak begitu harusnya. Itu dilarang.
Baca dong pasal 10, pemenang MK itu hanya mengatakan.
Bertentangan undang dasar titik, nggak ada ceritanya.
Oke, baik. Nanti kita lanjutkan lagi setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada pendapat berbeda dari Julius Ibrani dari YLBHI. Bang Julius, Anda tadi
Sudah mendengar apa penjelasan dari KPK, Bang Febri Diansyah dan juga Pak Fredrik.
Tadi ketika disebutkan bahwa putusan pra peradilan ini menyebutkan.
Bahwa memerintahkan termohon dalam hal ini KPK begitu ya untuk.
Menghentikan penyidikan. Ini dari dalam konteks gugatan Setia Novanto dalam pra-peradilan.
Begitu oleh Hakim Cepi Iskandar. Bagaimana pendapat Anda?
Soal formil tidak bisa diabaikan hanya sekedar formil, tapi tanpa formil maka tidak bisa masuk ke material.
Ya, Bang Julius, Anda mendengar saya?
Iya, mendengar dengan jelas, Mas.
Baik, ya. Tadi saya tanyakan bahwa dalam putusan pra peradilan itu disebutkan memerintahkan termohon untuk menghentikan penyidikan.
Jadi tidak bisa disebutkan saja bahwa pra peradilan itu bicara formil lalu masih bisa tetapkan lagi, tapi tanpa formil tidak bisa masuk material.
Iya, betul sekali.
Itu sebagai konsekuensi hukum.
Karena dasar penyidikan itu adalah sprindik.
Ketika sprindik dianggap formilnya tidak memenuhi persyaratan, maka sprindik itu dianggap batal.
Sehingga penyidikannya juga harus dihentikan.
Itu konsekuensi yang logis ya secara hukum ya.
Oleh sebab itu ya, betul juga kata Pak Febri ya, bukan berarti pokok perkaranya juga batal dan tidak boleh dilakukan penyidikan kembali.
Nah, inilah yang harus dimaknai lewat.
Saya harus bersikap adil ya.
Ketika menyebut putusan pra peradilan janggal, tetapi kemudian menyebut putusan MK janggal, ini kan kurang objektif juga, kurang adil.
Apa yang harus dimaknai dari situ ya?
Yang dimaknai dari situ adalah secara teoritis pokok perkara tidak bisa dihentikan.
Tetapi formil harus dipenuhi kelengkapan dan persyaratannya.
Alat alat bukti yang mengait dengan pokok perkara.
Itu masih bisa diproses secara formil untuk dijadikan dasar sebagai penetapan tersangka dan dimulainya penyidikan itu sendiri.
Artinya termasuk penerbitan sprindik yang baru.
Nah, ini keduanya justru sinkron.
Saya malah tidak melihat ada pertentangan di sini.
Mk mengamini apa yang disebut pembatalan sprindik itu harus diartikan sebagai penghentian penyidikan.
Nggak boleh, nggak ada dasar hukumnya.
Tapi tetap bisa kalau kemudian.
Tapi tetap bisa kalau kemudian memang KPK disebut dengan bahwa banyak bukti-bukti permulaan.
Kita diperintahkan untuk mengulangi proses formil terhadap apa?
Terhadap penyusunan sprindik, terhadap pengambilan alat bukti beserta berita-berita acaranya.
Hal-hal lainnya termasuk SPDP terhadap tersangka dan yang lain.
Nah, jika formil ini dipenuhi, maka
Substansi bisa diproses tujuh pokok perkara gitu, Mas.
Nah, kalau itu Anda setuju tidak, Pak Frederick?
Memang ketika formil dibatalkan begitu, dibatalkan oleh hakim pra peradilan.
Maka memang penghentian penyidikan ini menurut Pak Julius ya, penyidikan harus dihentikan.
Tapi bukan berarti kemudian tidak bisa lagi dimulai lagi begitu.
Nah, begini, saya kembalikan kepada makna arti daripada pasal 77 sampai 83 dalam Undang-Undang Nomor 8 tahun 19.
Undang-undang telah memberikan perlindungan kepada rakyat.
Dan membatasin para penguasa atau penegak hukum itu supaya jangan macam-macam.
Kan gitu kan?
Di mana kalau melakukan kesalahan kamu bisa dipraper.
Praper risiko kamu akan kamu berhenti.
Kalau memang semua orang, Pak, sekarang contoh ya, si A ditangkap.
Dinyatakan penangkapan penahanan tidak sah, diperintahkan dilepas.
Keluar pintu, ditangkap lagi, bikinkan surat penangkapan baru lagi, diperbaiki apa yang kurang.
Berarti untuk apa ada pasal 77?

Di mana letak perlindungan terhadap hak asasi manusia?
kalau semuanya bisa begitu
anda menggantikan perlindungan hak asasi manusianya ini
Jelas dong, itu sudah pelanggaran berat.
Apalagi saya mengatakan yang dikatakan putusan MK, baca deh putusan MK.
Itu kan dalam pertimbangan. Pertimbangan itu bukan alas hukum.
Baca dong amar putusannya apa.
Jadi secara
Secara sederhana Anda mengatakan bahwa ketika hakim sudah memerintahkan agar termohon dalam hal ini KPK.
Untuk menghentikan penyidikan artinya sudah tidak bisa lagi ada seperindik baru.
Saya tidak mengatakan soal pokok materi perkara benar atau tidak.
Karena belum tersentuh di sana.
Sekarang saya tanyakan, apakah sekarang bisa melakukan pemeriksaan atau pengadilan atau mengadilin seseorang masuk ke materi pokok perkara tanpa formil?
Tidak bisa kan?
Itu tadi juga disetujui oleh Julius.
Tetapi masih bisa untuk dimulai lagi.
Nah, kalau bisa dimulai lagi, berarti kan makna daripada pasal 77 83 dibakar aja kan.
Atau suruh
DPR aja robah.
Berarti kan rakyat tidak punya pelindungan hukum dong.
Orang seenaknya aja.
Ditangkap, proper salah, dikeluarkan di depan pintu, tangkap lagi, keluarkan, tangkap lagi.
Ya mana ada kepastian hukum, kita harus punya kepastian hukum.
Bang Febri, kalau pandangan seperti itu bagaimana Anda melihatnya, Bang Febri?
Saya tidak tahu logika berpikir seperti itu bagaimana ya.
Tapi kalau kita baca putusan pra peradilan, itu di amar putusannya.
Memang benar yang dibatalkan adalah penyidikan dengan tersangka SN.
Dan disebutkan di sana sprindik nomor berapa.
Artinya penyidikan yang kita lakukan sejak 17 Juli itulah yang dibatalkan oleh putusan pra-peradilan tersebut.
Apakah bisa menerbitkan sprindik yang baru? Seluruh aturan hukum yang berlaku itu mengatakan bisa.
Tapi bagi KPK ini bukan soal menerbitkan selembar dua lembar kertas sprindik saja.
Tapi yang harus dipastikan adalah tentang perbaikan-perbaikan aspek formal yang ada dalam pertimbangan putusan pra-peradilan tersebut.
Itu kita cermati satu persatu.
Dan juga aspek substansinya.
Apalagi sekarang kita juga mendapatkan beberapa bukti-bukti yang baru dalam rangkaian proses penanganan kasus KTP elektronik ini.
Jadi bagi kami sederhana saja, penyidikan dihentikan otomatis berhenti dengan sprindik nomor sekian yang sudah disebutkan secara jelas.
Jadi hanya penyidikan itulah yang kemudian berhenti.
Apakah penyidikan yang lain berhenti? Tidak.
Karena saat ini ada dua orang yang juga sedang dalam proses penyidikan dengan tersangka ASS dan ada satu anggota DPR lagi dengan tersangka MN.
Dan 3 orang sudah menjalani proses persidangan.
Itulah yang saya maksud bahwa proses pra-peradilan itu tidak akan menghentikan penanganan perkara pokok.
Apakah nanti mungkin ada tersangka baru, itu tergantung pada adanya bukti permulaan yang cukup.
Nah, bicara soal bukti permulaan yang cukup, kita bicara soal dua hal.
Bagaimana proses mendapatkannya dan prosedur yang ada, itu yang disebut dengan formil.
Dan apa isi dari bukti tersebut.
Apakah membuktikan perbuatan-perbuatan dari tersangka atau terdakwa itu nanti diuji di pengadilan tindak pidana korupsi.
Itu yang disebut material.
Jadi sebenarnya ini mudah saja, tidak usah berbelit-belit dengan mengkaitkan dengan hak asasi manusia.
Bukan berkaitan, memang itu fakta. Benar bahwa ada mekanisme pra-peradilan yang merupakan sarana kontrol horizontal terhadap penegak hukum. Itu benar.
Justru ketika proses pra-peradilan itu diputus,
Maka perbaikan-perbaikan harus dilakukan oleh penegak hukum.
Itu kewajiban kami sebagai penegak hukum.
Yang kedua, ini juga penting dijelaskan. Pasal 77, 83 untuk apa? Diulang-diulangin terus.
Soal putusan Mahkamah Konstitusi atau putusan apa pun.
Putusan itu tidak hanya terdiri dari amar putusan yang biasanya pendek sekali di ujung putusan.
Tapi ada yang disebut dengan ratio decidendi dalam putusan.
Tidak akan mungkin sebuah
tidak akan mungkin sebuah amar itu akan berubah
Lahir tanpa rasio residendi atau pertimbangan hakim dalam menilai fakta-fakta yang muncul di persidangan.

Karena itulah dua bagian ini tidak bisa dipisahkan satu dengan yang lainnya.
Ya, menurut saya seperti yang tadi saya bicarakan.
Tidak usah berbelit-belit terkait dengan HAM dan lain sebagainya.
Kalau tidak bisa menjawab, tidak bisa mentah dengan alasan berbelit.
Saya kembalikan satu ya.
coba baca pasal dua puluh delapan j ayat dua undang undang dasar

Sana sudah menyatakan kan, dalam menjalankan hak dan kebebasannya.
Setiap orang wajib tunduk kepada pembatasan.
Pembatasan ya, saya tekankan lagi, yang ditetapkan dalam undang-undang dengan maksud semata-mata.
Untuk menjamin pengakuan serta penghormatan atas hak kebebasan orang lain.
Harus ngerti. Undang-undang itu membatasin orang.
Jadi sekarang yang ngeyel itu KPK atau saya?
Kan gitu kan. Dalam ini dia harus tahu dong.
Kalau gitu ada undang-undang pasal 881 pasal 77 sampai 83.
Yang membatasi penyidik tidak boleh melakukan kesalahan.
Dia mengatakan perbaiki seperti tadi saya bilang kan.
Orang ditangkap, tahan, salah, dikeluarkan.
Di praperkara keluarkan.
Ditangkap lagi, perbaiki suratnya, diketik.
Berapa lagi kalah dikeluarkan.
Tapi kan itu diuji lagi Pak di pra peradilan.
Bukan diperujikan, Pak, tapi dalam hal ini, Pak.
Kan bertentangan dengan undang-undang dasar loh.
Saya sekarang bacakan Undang-Undang Dasar loh, 28J ayat 2 loh.
Kan gitu kan? Jangan begitu.
Sekarang Mahkamah Konstitusi mendapatkan.
Pertimbangan menurut si Febri katanya pertimbangan itu termasuk dalam dasar hukum.
Saya nggak tahu lah, mungkin dosen dia yang ngajar begitu, saya nggak ngerti, Pak.
Tapi menurut sepengetahuan saya itu pertimbangan itu bukan landas alas hukum.
Ya kan, apalagi sekarang Pak MK kan.
Terkait putusan MK ini ya?
Putusannya itu kan sudah sangat jelas.
Wewenang MK itu hanya dalam pasal 10.
Dia udah menyimpang.
Jadi menurut Anda mengabaikan saja pertimbangan itu?
Oh iya dong, jelas saya dong Pak.
Itu kan dia tidak, MK tidak boleh menciptakan norma hukum dalam undang-undang.
Dia hanya bisa memeriksa norma undang-undang.
Yang di dalam undang-undang untuk bertentangan dengan undang-undang dasar.
Itu adalah kewenangan daripada MK.
Saya tambahin satu lagi ya.
Coba ya kan seperti contoh.
Tadi Febri mengatakan soal barang bukti tidak bisa digunakan lagi.
Sekarang saya tanya, kasus yang dilakukan yang sudah diputus itu.
Apakah dalam kasus tersebut Pak SN ini termasuk turut serta?
Atau ikut melakukan kejahatan.
Ya kan seperti contoh.
Si A membunuh orang, diputuskan.
Gitu dengan bukti pistol ini.
Kemudian saya pakai buktinya itu untuk memeriksa situ. Sementara dalam vonis itu tidak disebutkan. Kecuali bersama-sama atau dalam satu kasus.

kecuali bersama sama atau dalam satu kasus diseplit
itu benar itu sudah tidak benar sama sekali

Tetap harus menjunjung azas praduga tak bersalah. Ketika putusan
KPK sebenarnya ketika banyak pertanyaan kapan misalnya penerbitan sprindik baru untuk tersangka SN.
Untuk tersangka AB, untuk tersangka AC atau yang lainnya.
Kita tidak bisa berandai-andai seperti itu.
Yang kami lakukan saat ini adalah kami pastikan proses formilnya itu sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Apakah itu Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana, Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, Undang-Undang KPK.
Dan putusan pra-peradilan.
Termasuk juga beberapa perkembangan putusan Mahkamah Konstitusi saat ini akan menjadi pertimbangan bagi KPK.
Substansinya kita lihat dari perkembangan penanganan perkara yang sedang berjalan saat ini.
Jadi dua proses itulah yang sedang berjalan saat ini di KPK.
Apa pun hasilnya nanti ketika kita misalnya menemukan bukti permulaan yang cukup dan secara formil juga kuat, nanti akan kita sampaikan pada publik.
Sekarang saya ke Bang Julius Ibrani.
Bang Julius, kita sedikit mundur sedikit ya, walaupun tadi sudah cukup banyak disampaikan oleh Bang Febri Diansyah.
Yang disampaikan oleh Pak Fredrik ini bahwa penyidikan dengan ketika ada amar putusan dalam pra peradilan yang dimenangkan oleh Setia Novanto menyebutkan.
Memerintahkan termohon untuk menghentikan penyidikan, dijawab oleh Bang Febri bahwa penyidikan dengan sprindik dengan nomor tertentu sebenarnya yang diminta hentikan.
Bukan berarti kemudian penyidikan tidak bisa berlanjut. Bagaimana Anda melihat ini?
Iya, betul ya. Tadi Mas Indra saya jelaskan dari awal bahwa yang menjadi objek dari gugatan pra-peradilan kan sprindik bernomor sekian ya, atas nama tersangka XX, kan begitu.
Ya otomatis ya ketika sprindik bernomor sekian atas nama SS itu dinyatakan batal karena tidak memenuhi persyaratan formil.
Maka penyidikan mana yang dibatalkan atau yang diminta dihentikan? Ya penyidikan yang didasarkan pada.
Nomor ekses itu misalnya.
Ya, terhadap tersangka XX itu.
Jadi bukan penyidikan-penyidikan yang lain.
Karena kan memang pra peradilan ini terhadap penetapan tersangka, kan gitu.
Jadi memang mengikat spesifik terhadap pihak yang disebutkan dalam sprindik itu, bukan yang lain yang lain.
Itu nggak bisa langsung dia lompat atau bahkan menyinggung seperindik-seperindik yang lain karena dia bukan materi dari gugatan itu sendiri.
Gitu Mas Indra.
Baik, Bang Julius.
Tetapi ketika itu tadi Pak Fredrik juga menyebutkan kalau begitu caranya maka apa fungsinya kemudian pra peradilan yang tujuannya di situ juga sebagai pembatas ya perlindungan hak asasi manusia begitu.
Kalau seorang misalnya ditetapkan tersangka, sudah ini kemudian ditetapkan lagi, menang lagi, kemudian tetapkan lagi dan seterusnya, kapan akan selesainya begitu?
Kita kan menganut namanya kan.
Justru ya, Mas Indra Ya. Kepastian hukum.
Batasan HAM ya.
Batasan HAM yang didefinisikan lewat Undang-Undang HAM adalah satu, indikatornya adalah adanya forum untuk melakukan challenge terhadap proses pro justisia yang dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Jika forum untuk men-challenge proses itu tidak ada, di situlah pelanggaran HAM terjadi. Artinya apa?
Diperluasnya pra peradilan ya, kemudian menyangkut juga penetapan tersangka, ini sudah mengakomodasi kepentingan HAM sebetulnya.
Oleh sebab itu juga merujuk pada putusan pra-peradilan terkait dengan diperkenankannya penetapan tersangka, justru menekan aparat penegak hukum itu sendiri untuk menetapkan syarat-syarat formil yang detail dan memiliki indikator yang jelas.
Yang selama ini tidak didefinisikan secara jelas.
MAPI dan LBH Jakarta pernah mengajukan kepada Mahkamah Konstitusi terkait apa? Mangkraknya 44.000 perkara dan lebih dari 120.
Ribu status tersangka pada proses pro justisia. Dan ini juga dirujuk gitu loh, sehingga jelas. Ditambah lagi harus ada SPDP yang diberikan dalam jangka waktu tertentu.
Jadi justru ini formulasi perlindungan HAM yang membatasi ya kewenangan negara dalam melakukan proses pro justisia.
Apakah kemudian dia ditetapkan tersangka, digugat lagi, ditetapkan tersangka, digugat lagi?
Nah, ada forum.
Jika kebijakan pro justisia oleh negara.
Merugikan.
Warga negara yang ditetapkan sebagai.
Dikenakan upaya hukum yang namanya.
Penangkapan dan segala macam. Ada yang namanya.
Kerugian gitu loh. No. Jadi memang.
Forum-forum ini diciptakan sebagai
Indikator pemenuhan HAM itu sendiri.
Kalau salah satu forum ini tidak ada.
Maka di situlah terjadi.
Pelanggaran HAM yang sebenarnya.
Jadi sudah betul putusan MK terkait.
Dengan itu, Mas Indra. Oke, bagaimana Pak Fredrik?
Justru ini formulasi untuk.
Mengakomodasi HAM dari.
Kepentingan HAM dari warga negara itu.
Itu kan pendapat hukum setiap orang silakan.
Kan gitu kan. Menurut saya.
Tetap bahwa MK itu keliru karena.
Sudah melampaui wewenang batasnya.
Satu yang menurut saya.
Siapa pun mau menetapkan tersangka.
Baru. Tetapi kan kami bisa.
Defense dong, kita kan bisa membela diri.
Saya bisa melakukan langkah hukum.
Langkah hukumnya apa?
Saya melaporkan tindak pidana.
sebagaimana pasal dua ratus enam belas
dua puluh tiga undang undang tiga ribu satu ratus sembilan puluh sembilan
Terkait masalah.
Barang siapa melawan.
Pelaksanaan hukum atau penegakan hukum.
Karena ini kan kita sudah lihat.
Landasannya di mana yang terkait dengan perintah?
Perintah daripada pengadilan.
Meskipun dia di dalam mengatakan.
Loh, itu kan nomornya seperti tadi saya bilang itu.
B228 bukan B100.
Kenapa saya salah?
Menganut namanya istilahnya.
Kita harus ada kepastian.
Hukum yang cepat.
Kalau memang undang-undang sudah.
Tadi kan saya sudah bacakan Undang-Undang Dasar 45.
Kan undang-undang sudah.
Membatasin orang itu.
Harus tunduk pada apa koridor.
Yang sudah ditentukan dalam undang-undang.
Jadi jangan menafsirkan.
Sekarang mengatakan katanya.
Pertimbangan hukum itu merupakan alas hukum.
Ya saya nggak tahu lah, itu mungkin ada dosen yang ngajar begitu.
Saya nggak tahu itu.
Silakan gitu loh.
Tapi saya hanya mereserve bahwa saya bisa mengambil langkah hukum.
Baik, nanti saya akan tanya soal yang Anda singgung soal bersama-sama.
Sementara di dalam vonis Irman dan Sugiharto.
Dalam pertimbangannya tidak disebutkan nama Setia Novanto di situ.
Tapi tadi sudah dijawab ya oleh KPK bahwa memang.
Dalam fakta fakta persidangannya.
Sebenarnya nama Setia Novanto juga banyak disebut di situ.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Baik, tadi kita berhenti di soal ketika Anda sebut bersama-sama.
Tadi ada jawaban dari KPK begitu bahwa.
Sebenarnya apa namanya.
Itu masih dalam proses banding.
Yang dipertanyakan oleh KPK juga bahwa.
Kenapa tidak ada nama nama yang disebutkan, sejumlah nama yang disebutkan.
Di amar putusan tipikor ketika kasus Irman Sugianto.
Sekarang KPK sendiri mengaku sedang dalam proses banding.
Mungkin kasasi, mungkin dalam hal ini PK.
Whatever saya nggak tahu kan gitu.
Kenapa nggak tunggu putusan berinkrah dulu?
Kenapa sudah buru-buru mengambil kesimpulan?
Berarti kan KPK mengakui sendiri kan.
Dia mengambil suatu kesimpulan pada putusan yang dinyatakan.
Tidak ada namanya.
Kan tadi udah dengar sendiri.
Dia mengaku kan dia sekarang lanjutkan banding.
Katanya dalam sidang ada disebutkan.
Saya tidak mengatakan disebut itu kan fakta sidang gimana.
Tapi kan memang KPK juga belum mengatakan akan mengeluarkan atau tidak sprindik terhadap.
Loh, saya tidak mengatakan, justru kan sekarang ditanyakan.
Tapi bahwa ada proses pencegahan kepada.
Makanya itu kan ada tindakan hukum terhadap itu kan gitu kan.
Kan selalu saya ditanya.
Bagaimana bila KPK mengeluarkan sprindik baru.
Saya ngambil langkah hukum.
Masa saya salah? Boleh dong saya.
Kita kan punya hak dong mengambil langkah hukum.
Saya lapor seseorang nggak usah kebakaran jenggot kan.
Silakan bela nanti dalam pemeriksaan, dalam sidang.
Kan kira-kira gitu kan.
Jadi janganlah sekarang mengambil suatu namanya.
Oh, saya punya 6.400 bukti.
Saya nggak tahu buktinya apa, saya nggak pernah lihat.
Tetapi saya lihat waktu dari Praper.
Bukti yang diajukan itu kan adalah apa?
Ada rekaman yang diajukan tapi kan ditolak oleh hakim.
Iya, rekamannya sekarang bagaimana mau diajukan?
Ditanya sitanya di mana.
Ada nggak sprindik untuk masalah soal rekaman itu?
Kan putusan MK sudah sangat jelas kan.
Rekaman tanpa didukung daripada suatu tugas atau sprindik kan tidak sah.
Tidak sebagai barang bukti yang sah.
Cukup dong. Masa harus di.
Kalau misalkan hakim waktu itu ngomong gitu lebih malu lagi dong KPK-nya.
Kan hakim masih menjaga muka.
Tidak mengatakan bahwa ini tidak sah.
Mengatakan tidak bisa diputar.
Kan begitu kan.
Janganlah kita menggunakan katanya.
Tapi sekarang kalau Anda melihat bagaimana ketika KPK meminta status cegah terhadap Setia Novanto ini untuk
Ya, saya rasa itu adalah pelanggaran hukum kan.
anda melihat itu pelanggaran hukum juga
Sudah tindak pidana.
Tapi saya tidak bisa membuka di sini karena sedang diproses.
Ini strategi.
Strategi hukum Anda begitu.
Ya, bukan strategi.
Karena segala sesuatu tindakan yang menyimpang atau melawan hukum.
pada saat itu
Ya, ini yang ingin kita tahu.
Saya ingin KPK itu jadi benar.
Menyimpangnya karena apa?
Misalnya dengan penetapan status.
Ini termasuk dari materi pokok perkara.
Saya nggak bisa buka di sini.
Yang penting itu sudah kita lakukan.
Bang Febri, ketika putusan MK sudah ada.
Tapi memang ada pendapat yang berbeda tentu saja dari Pak Fredrich Yunadi.
Bagaimana kemudian KPK langkah ke depan ini dalam konteks menuntaskan kasus iktp?
Karena banyak juga pihak yang bertanya kemudian dengan adanya perma.
Dengan adanya putusan MK yang semakin memperkuat ini.
Apakah memang akan ada sprindik baru terhadap Setia Novanto?
Perbedaan pendapat antara, kalau di pengadilan itu antara jaksa dengan pihak terdakwa itu memang sewajarnya seperti itu.
Jadi tidak harus dipaksa sama orang-orang berpendapat. Gitu.
Meskipun ada pendapat-pendapat.
Yang dipaksakan argumentasinya tidak berdasarkan aturan hukum yang berlaku dengan tafsir sendiri.
Tapi itu silahkan saja.
Kita menghargai dalam demokrasi itu perbedaan pendapat.
Di pengadilan pun itu dimungkinkan.
Nah, bagi KPK sendiri saya kira sederhana saja bahwa penanganan kasus KTP elektronik ini akan jalan terus.
Kita baru proses 5 orang saja sampai hari ini.
Sebenarnya kan 6 kemarin.
Tapi karena dibatalkan di putusan pra peradilan, tinggal 5 orang yang kita proses.
Apakah kemungkinan akan ada pihak-pihak lain yang harus bertanggung jawab dalam konstruksi besar kasus KTP elektronik ini?
Jika kita menemukan bukti permulaan yang cukup, tentu saja tidak tertutup kemungkinan hal itu akan kita lakukan.
Jadi mari kita simak bersama-sama.
Kami paham betul harapan dari publik bahwa kasus KTP elektronik ini harus dituntaskan.
Karena memang indikasi kerugian keuangan negaranya sangat besar ya, 2,3 triliun rupiah.
Itu uang yang sangat besar untuk kepentingan yang sangat besar dalam membuat, menyusun, dan mendesain sistem administrasi kependudukan khususnya KTP secara elektronik.
Karena itulah bagi KPK ini tugas penting yang harus kami laksanakan.
Baik, terima kasih Bang Febri Diansyah atas waktu Anda pada malam hari di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.
Saya ke Bang Julius. Sekarang Bang Julius, bagaimana Anda terakhir sebagai catatan akhir menurut Anda ketika ini masih bergejolak?
Silakan KPK kalau mau mengeluarkan seperindik baru, tapi akan dilaporkan secara pidana begitu oleh Pak Fredrich. Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, saya pikir apa pun langkah dari Bang Fredrich ya selaku kuasa hukum ya, itu harus berdasarkan hukum kan gitu.
Dan koridornya juga ada koridor hukum yang jelas kan begitu.
Dan begitu juga dengan KPK.
Selama KPK masih berwenang ya, berdasarkan hukum, berdasarkan untuk menetapkan seseorang menjadi tersangka terhadap dugaan tindak pidana korupsi, ya silahkan lakukan.
Toh keduanya memiliki satu forum yang sama untuk men-challenge proses hukum atau tindakan hukum dari atau berdasarkan kewenangannya masing-masing.
Ya Bang Frederick, kalau misalnya kemudian SN ditetapkan sebagai tersangka, dia bisa mengajukan pra peradilan lagi atau mengambil langkah hukum yang tadi ya.
Di luar daripada penetapan pra peradilan, penetapan tersangka.
Tapi tentu ya masing-masing kan ada proses hukumnya dan di situ bisa di challenge.
Dan saya pikir ini keduanya masih dalam koridor hukum ya.
Yang patut atau perlu dicatat adalah tadi saya sepakat dengan Bang Frederick ya.
Ada prinsip ya atau asas yang sangat mendasar dalam hukum yang namanya res judicata pro veritate habitur.
Selama putusan seorang hakim belum dibatalkan.
Atau belum diubah oleh hakim yang lain.
Maka putusan itulah yang berlaku.
Nah, itulah pandangan saya terhadap putusan pra peradilan yang diputuskan oleh Hakim CP Iskandar.
Begitu juga dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi ini lebih objektif pandangannya.
Memilih salah satunya gitu, Mas Indra.
Oke, baik, terima kasih Bang Julius Ibrani, dan juga nanti kita akan tunggu saja seperti apa kelanjutan dari ini.
pak fredrik juga saya ucapkan terima kasih telah bergabung bersama kami
terima kasih mungkin saya tambahin satu ya
Tadi kan saya mendengar tadi KPK dalam
Ya kan, mengatakan bahwa seolah olah ada kerugian negara.
BPK sudah menyatakan tidak ada kerugian negara.
Ingat, Pak.
itu itu itu

itu itu itu
itu itu masuk ke substansi kasus begitu ya
itu itu itu

ya tapi kita menciptakan suasana kan namanya gitu pak
Terima kasih Pak Freddy.
Telah bergabung malam ini di CNN Indonesia Prime News dan juga Bang Julius Ibrani serta.
Juru bicara KPK Febri Diansyah. Dan
Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.